Sebagai upaya mengedukasi masyarakat tentang potensi perdagangan berjangka komoditi,
PT Mentari Mulia Berjangka menyelenggarakan forum bertajuk Indonesia Derivative Rich International Market.
Jumlah investornya terus meningkat seiring potensi keuntungan yang signifikan dari produk yang ditransaksikan di bursa berjangka.
Perdagangan berjangka komoditi sudah menjadi salah satu bentuk investasi yang menarik perhatian para pengelola dana.
Oleh karena itu, PT Mentari Mulia Berjangka menyelenggarakan forum bertajuk Indonesia Derivative Risk International Market.
Di Hotel Mulia Senayan, Jakarta pada 5 Desember 2000.
Selain dihadiri Wakil Menteri Perdagangan, forum internasional ini menghadirkan pembicara bertaraf global di bidang bursa berjangka. Yang terhormat
Panel diskusi membahas potensi pasar berjangka atau derivatif dengan beragam produknya pada 2000.
Memperkenalkan bahwa Indonesia memiliki bursa untuk komoditi yang menunjang, itu satu.
Lalu kedua, kita juga melihat pentingnya market ini.
Kenapa? Karena kita memiliki banyak sekali komoditas di Indonesia ini.
Mengapa kita harus, bagi pelaku-pelaku itu mengapa harus taruh di luar?
Ya, kenapa tidak di Indonesia? Di mana Indonesia itu kaya dengan sumber komoditas. Ya.
Oleh karena itu tentu dengan adanya hal ini dapat terus mengingatkan dan juga memperkenalkan kepada publik, kepada masyarakat.
Bahwa kita mempunyai bursa untuk komoditas dan itu kita tekankan untuk bisa meningkatkan volume dan size.
Sehingga pada ujungnya juga tidak hanya akan meningkatkan trading atau perdagangan, tetapi juga bermanfaat untuk ekonomi kita.
Pasar derivatif itu bagus, dari tahun ke tahun terus meningkat ya di Indonesia ini.
Peningkatannya itu sampai 25% dari tahun 2017 ke 2018.
Dari 2018 ke 2019 kenaikannya di atas 25%. Kemarin.
Tadi sambutan dari Pak, apa namanya, dari sambutan yang kita lihat dari data-data itu sudah naik sekitar 27%.
Ini memperlihatkan tren yang positif yang untuk kegiatan derivatif ini.
Mentari Mulia Berjangka mengajak pemilik dana dari dalam dan luar negeri untuk mulai berinvestasi.
Pialang resmi yang tercatat di Bappebti ini menjamin pemahaman yang mendalam mengenai jenis produk investasinya dan manajemen resikonya.
Diharapkan nanti masyarakat lebih mengetahui sampai ke detil-detilnya ya.
Jadi bagaimana sekarang PT.
Mentari Mulia melalui SDM-SDM-nya menjelaskan kepada masyarakat bagaimana meminimalisasi kerugian itu menjadi sebuah keuntungan.
Belajarlah di sana, bisa ada training mengenai market analysis, baik itu secara teknikal atau fundamental.
Bisa lebih rileks di sana nanti, lebih apa saja bisa ditanya.
Selain panel diskusi, dalam forum ini Mentari Mulia Berjangka dan Peking University menandatangani nota kesepahaman.
Terkait pertukaran informasi.
Dalam penelitian dan data di bidang derivatif dan perdagangan berjangka.
Nota kesepahaman juga diteken antara PT Mentari Mulia Berjangka dengan First Gold sebagai penasihat dan konsultan di perdagangan berjangka.
Sejumlah kesepakatan itu diarahkan kepada pengembangan PBK dalam negeri dan edukasi kepada masyarakat luas.
Jika akhirnya minat investor asing membuat perdagangan bursa berjangka menjadi ramai.
Maka Indonesia semakin cepat mencapai mimpi untuk menjadi acuan harga komoditas dunia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.